Akhir, Saudara, tradisi Semana Santa.
Saudara, ribuan peziarah mengikuti prosesi Semana Santa di kota Larantuka, Kabupaten Flores Timur, Nusa Tenggara Timur.
Semana Santa adalah tradisi Paskah khas masyarakat Flores Timur yang sudah berusia 5 abad.
Ribuan peziarah dan umat Katolik di Flores Timur mengikuti prosesi laut Semana Santa.
Pada tradisi ini, para peziarah mengarak patung Tuan Meninu atau patung Yesus tersalib.
Menggunakan kapal dari Kapela Tuan Meninu di pantai Kota Rowido menuju Kapela Santo Antonius di Pantai Kuce.
Sepanjang prosesi ini, para peziarah berdoa dan bernyanyi.
Semana Santa adalah tradisi keagamaan terbesar di Pulau Flores saat Paskah yang digelar sejak 1600.
Dan kini sudah berusia lebih dari 5 abad.
Kini, Semana Santa mulai menjadi salah satu tujuan destinasi wisata rohani.
Jadi, tak cuma peziarah dari dan asal Nusa Tenggara Timur.
Tapi dari wilayah lain di Indonesia juga bisa mengikuti tradisi Samana Santa.
Setiap kali, setiap tahun umat Katolika ikut ziarah ke sini, apa yang mereka inginkan itu. Ya.
sangat bersyukur kepada tuhan karena bisa saya ke sini dengan selamat
Semana Santa dilakukan selama 7 hari berturut-turut, dimulai dari Misa Minggu Palma hingga Misa Paskah.
Pada Paskah kali ini, ada 7.000 lebih peziarah yang datang untuk mengikuti prosesi Semana Santa.
Citos Natun, Kompas TV Flores Timur, Nusa Tenggara Timur.